Halo sahabat Kompas TV, bersama saya Glory Oyong, presenter versi Artificial Intelligence.
Berikut tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Minggu 7 April 2000.
Berita pertama, macet parah di Pelabuhan Merak.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meminta maaf ke pemudik yang tidak terlayani dengan baik.
Ada kenaikan luar biasa jumlah pemudik yang mau menyeberang ke Pulau Sumatera melalui Pelabuhan Merak.
Menhub Budi Karya Sumadi menyampaikan permohonan maafnya.
Karena tidak bisa melayani pemudik secara maksimal.
Menko PMK Muhadjir Effendy menyatakan.
Pihak pelabuhan akan memberlakukan skema kapal yang baru.
Untuk mengurai kemacetan dan penumpukan penumpang di Pelabuhan Merak.
Tentu kita lihat karena kenaikan yang luar biasa daripada jumlah penumpang.
Tidak bisa dilayani secara maksimal.
Dan insya Allah dengan kedatangan hari ini.
Cara bertindak yang disampaikan oleh Pak Menko akan mengurai kemacetan.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur fasilitasi lebih dari 3.000 warga.
Untuk mudik gratis menuju kampung halaman.
Adi Karyono memberangkatkan ribuan pemudik dari Surabaya menuju kampung halaman.
Total lebih dari 3.800 pemudik yang ikut program mudik gratis ini.
Ada 17 rute dengan 20 kabupaten kota yang menjadi tujuan.
Dan dilayani oleh 90 bus.
Diharapkan untuk tahun depan pihak pemerintah kabupaten kota tujuan.
Juga ikut berpartisipasi menyumbang bos.
Agar lebih banyak kuota yang bisa diangkut.
Ternyata pemerintah bilang tambah lagi 25.
Jadi kalaupun ini menjadi evaluasi.
Tahun depan kita akan lebih banyak lagi.
Dan harus dari partisipasi dunia usaha atau masyarakat yang mampu.
Dan Pemda kabupatennya belum ini.
Mestinya bersama-sama yang punya warganya itu adalah kabupaten kota. Ya.
Kita ingatkan ya nanti tahun depan.
Kabupaten kota juga ikut menyumbangkan busnya ya.
Bobby Nasution buka suara soal kepastian.
Dan restu dari mertuanya Presiden Jokowi.
Bobby Nasution menghadiri acara pengarahan untuk bakal calon kepala daerah.
Dan wakil kepala daerah di markas DPP Partai Golkar.
Jakarta Barat, pada Sabtu 6 April.
Bobby membenarkan bahwa dirinya sudah menjadi kader Partai Golkar.
Terkait restu dari Presiden Joko Widodo.
Bobby sampaikan sebagai orang tua.
Mertuanya itu pasti mendukung dan pasti mendoakan.
Semua yang datang di atas itu kader, Mas.
Yang dari Sumut saya rasakan yang untuk Cagup.
Yang dari Golkar yang saya lihat ada dua ya.
Bang Jack sama saya yang diundang.
Itu ada kemungkinan disatukan atau akan dipilih lagi, Bang?
Ikutin arahan yang pasti tadi yang disampaikan.
Bapak Ketua Umum Golkar, Pak Airlangga.
Berarti udah tinggal nunggu kartu.
Sejauh ini. Tapi akan berjaket kuning nih bentar lagi, Bang.
Pak Jokowi Bang buat maju di Golkar, Bang.
Dari Golkar dulu dong.
Kalau misalnya nanti disebut PDI juga.
Gimana, Bang?
Respon Pak Jokowi ketika Abang masuk Golkar gimana, Bang?
Ya pasti bagi orang tua pasti mendukung ya.
Salam, saya Sekar, saya putra Pak Akbar. Saya Ketua Golkar Solo, sering ketemu sama Mas di sana. Selamat ya, Bang.
Ya pasti mendoakan mana yang terbaik lah.
Itu dia tiga berita terpopuler hari ini.
Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV.